Kita masih punya harapan.
Kita mohon sama Allah supaya Al segera sembuh.
Sayang ya. Masih ada Allah. Gak usah khawatir ya.
Tetap percaya bahwa Allah akan membantu kamu.
Surat itu jatuh dari tas Reina.
Berarti Aldebaran yang melakukan tesnya.
Apa Aldebaran ngetes Rena dan Nino?
Tapi kalau sama Nino.
Kenapa Nino gak cerita?
Aldebaran bener-bener ngelakuin tes DNA untuk Reina dan Roy.
Ini benar-benar gawat.
Kalau Al tahu siapa Reina sebenarnya.
Semua kebohongan gue bisa kebongkar.
Nino pasti benci banget sama gue.
Kalau sampai dia tahu.
Gue udah ngebohongin dia selama ini.
Sangat egois.
Sembuhkan suamiku ya Allah.
Hanya itu permintaan aku.
Mas, tunggu aku ya, Mas.
Bertahan dan tunggu aku, Mas.
Tolong bilang kamu baik-baik aja.
Gue bakal kasih kalung ini ke lo, Sa.
Iya, Pak Cakra.
Untuk renovasi rumah sudah selesai dan sudah siap huni, Pak.
Berarti semuanya udah selesai direnovasi?
Terus sama puing-puingnya, debu-debunya semua udah, Pak?
Pekerjaan sudah selesai 2 hari yang lalu.
Dan hari ini sudah selesai semuanya.
Sudah dibereskan semuanya, Pak.
Nah, untuk barang-barang Pak Riki semuanya sudah dikembalikan seperti sedia kala.
Pak Riki tinggal masuk saja ya.
Terima kasih ya.
Saya akan segera melunasi pembayarannya.
Iya Pak, terima kasih Pak, Pak Riki.
terima kasih pak cakra
Rumah gue udah beres.
Berarti gue udah bisa pindah dari sini.
Gue bisa ketemu sama Elsa di sana.
Gue kabarin Rafael juga deh.
Oh, jadi gini.
Itu kan rumah gue udah selesai direnovasi.
Jadi kayaknya malam ini gue bisa pindah dari apartemen lo.
Oke, thank you ya.
Istrinya Pak Aldebaran apa sudah datang, Pak?
Tunggu sebentar ya, Sus.
Tadi langsung ke sini kok dia.
Sebentar lagi datang.
Suami saya kenapa?
Kamu kenapa ya, Pak?
Udah serahin semua sama Allah.
Suami saya kenapa ya, Dok?
Bu Andin, sampai saat ini Pak Aldebaran masih belum sadarkan diri.
Dan mohon maaf, saya harus mengatakan kalau kondisi ini bisa dibilang kurang baik, Bu.
Karena seharusnya efek obat bius sudah habis.
Jadi kalau masih belum sadarkan diri, ada kemungkinan terjadi infeksi atau ada efek samping pasca operasi.
Dan besar kemungkinan kondisi Pak Al akan terus menurun.
Apa mungkin surat itu jatuhnya di tempat lain?
Bukan di sekolah.
Karena sampai sekarang Miss Erina belum kasih kabar juga.
Kita siap-siap buka puasa yuk.
Sebentar lagi. Jam segini.
Sebentar lagi udah mau buka puasa.
Aku, Mirna sama Kiki udah nyiapin buka puasanya.
Kamu datangnya pas banget ya, Nggak?
5 menit sebelum buka puasa.
Ya kan lo tau sendiri kan gue tepat waktu, tepat janji.
Pokoknya laki-laki yang paling suka menepati semua yang dia bicarakan.
Ya kan, tapi tetap aja gue salah juga.
Iya deh, Tante.
Yaudah, yuk, yuk.
Kita buka puasa ayo enggak?
الله.
Kamu batalin dulu deh, batalin dulu deh.
Batalin puasa kamu.
Kondisi Mas Al kurang baik.
Aku.
Papa tahu.
Papa tahu sayang, pasti perasaan kamu sekarang ini hancur.
Gak karuan, papa tahu.
Tapi selama kita masih punya Allah, kita masih punya harapan. Ya nak ya.
Kita sholat. Kita mohon sama Allah supaya Al segera sembuh.
Ya sayang ya. Masih ada Allah.
ya usah khawatir ya
Tetap percaya bahwa Allah akan membantu kamu.